Nah.
Nunduk pasti.
cukup parah di sana
Rekan-rekan wartawan dan masyarakat yang merasa resah bahwa.
Teror sama sekali. Bahwa ini benar ada pembakaran.
Online terkait dengan bahan.
Bocah dari Indramayu sudah kita amankan.
Penerimanya kita bisa amankan.
Kita yang mengamankan orang.
Saya kira itu ada trafo listrik yang meledak atau gimana, ternyata listrik.
kalau yang korban yang lupa lupa itu
Saya nggak berani mendekat. Kira-kira di bagian mana itu? Ya dari kepala sama kaki itu banyak mengeluarkan darah. Setelah itu baru polisi banyak yang datang. Iya. Kalau yang korban yang luka-luka.
Katanya sih anggota polisi.